Senin pagi Satreskrim Polresta Banyumas menggelar reka ulang kasus pembunuhan 7 bayi.
Diduga hasil hubungan inses di sebuah lahan di Kelurahan Tanjung, Purwokerto Selatan.
Selain tersangka RD, reka ulang juga dihadiri EN anak tersangka serta istri tersangka.
Dari reka ulang terungkap, istri tersangka mengetahui perbuatan keji tersangka.
Yang membunuh bayi hasil insesnya dengan EN anaknya.
Istri tersangka bahkan ikut membawa bayi anaknya itu untuk dikubur oleh tersangka.
Kasus ini bermula dari penemuan tulang belulang bayi di lahan milik seorang warga pada pertengahan Juni lalu.
Hingga 26 Juni 2023, Polresta Banyumas menyatakan sudah menemukan 7 kerangka bayi.
Dari pemeriksaan polisi, tersangka RD mengaku perbuatan bejatnya sudah ia lakukan sejak 2013.
Saat EN masih berusia 13 tahun.
Dari 8 anaknya yang telah lahir, satu di antaranya diadopsi warga.
Sedangkan 7 sisanya dibunuh dan dikubur. Ada bayi tersebut pada saat dilahirkan kemudian.
Kali. Kemudian ada juga keterangan dari korban pada saat pemeriksaan.
Bayi itu setelah dilahirkan, kemudian dibawa oleh pelaku Rudi, kemudian dibantu oleh istri.
Ini dalam keadaan hidup kemudian dikuburkan.
Tersangka pun mengaku alasan berhubungan inses dengan anak kandungnya.
Serta membunuh 7 bayi yang dilahirkan adalah untuk pesugihan.
Bapak belajar ilmu apa sih, Pak?
Cara apa itu?
Itu aja nggak disengaja ada orang kasih tahu seperti itu.
Kasih tahu gimana.
Kasih tahu kalau kamu ingin kaya, kamu harus membunuh anak kandung kamu sendiri.
Dari perkawinan dari anak juga. Gitu.
Sampai 7 kali dibunuh gitu.
Sampai 7 kali.
Tapi anaknya yang lahir dibunuh.
En, anak tersangka pun menyebut.
RD melarang dirinya menceritakan perbuatannya kepada orang lain.
RD bahkan mengancam akan membunuhnya jika perintahnya dilanggar.
Emang psikolog.
Iya. Pernah.

nanti nanya mesti golong mesti
iya itu tuh
Kejadian yang berapa yang dua kali.
Itu ya. Aku mau pergi. Udah, kadang udah capek tani.
Mau pergi. Depan gang.
dia mau pergi
Yang dia udah bawa.
Nangis sampai bawah, tendang, ya ditendang ya dipukul lah.
Kasat Reskrim menyebut tersangka RD dijerat pasal berlapis.
Selain pelanggaran Undang-Undang Perlindungan Anak dan Inses.
RD pun dijerat pasal pembunuhan berencana.
RD kini terancam hukuman mati.
Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.